Aman Abdurrahman, pemimpin Jamaah Ansarud Daulah atau JAD, sebelumnya juga terlibat sejumlah kasus terorisme.
Ia juga disebut telah membayar pengikutnya di Lembaga Pemasyarakatan Nusa Kambangan.
Dan berikut catatan CNN Indonesia terkait sejumlah kasus yang menjerat Aman.
Aman Abdurrahman lahir pada 5 Januari 1972 di Sumedang, Jawa Barat.
Ia pernah mendirikan Majelis Taklim Nusantara dengan 300 jemaah.
Ia dan jemaahnya sempat menggunakan Masjid Al-Fatah Yakpi di kawasan Menteng sebagai markas dan tempat pengajian.
Setelah diusir warga, mereka pindah ke Masjid Islamic Center Bekasi, Jawa Barat.
Aman Abdurrahman saat ini menjadi pimpinan Jamaah Ansharut Daulah atau JAD di Indonesia.
JAD berafiliasi langsung dengan pemimpin ISIS, Abu Bakar al-Baghdadi.
Sejak 2008, Aman sering memaparkan pandangannya di berbagai kota.
Seperti Jakarta, Surabaya.

Aman juga disebut memimpin pembayatan atau pengangkatan sejumlah pengikutnya di Lapas Nusa Kambangan.
Pada 2004 ia ditangkap di rumah kontrakannya di Cimanggis, Depok karena bom rakitan yang meledak di kediamannya itu.
Ia pun divonis 7 tahun penjara atas kasus ini.
Ia juga terlibat dalam pelatihan militer di Jalin Janto, Aceh Besar.
Dan divonis 9 tahun penjara.
Hingga dinyatakan bebas pada hari kemerdekaan.
Namun ia dipindahkan ke Makobrimob Depok.
Aman juga diduga merupakan orang di balik serangan teror di Thamrin pada 14 Januari 2016.
Ia juga diduga menjadi otak di balik pengeboman di Terminal Kampung Melayu pada 25 Mei 2000.
Koresponden Budi Adiputro saat ini berada di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Budi, sidang sudah selesai.
Aman dituntut hukuman mati. Lalu.
Poin-poin yang memberatkan yang disampaikan jaksa penuntut umum?
Dalam tuntutannya tadi, jaksa penuntut umum menuntut Aman Abdurrahman dengan hukuman mati.
Karena memang dari fakta fakta persidangan ataupun saksi saksi yang dihadirkan.
Semakin menunjukkan bahwa Aman Abdurrahman adalah otak dalang.
Atau orang yang sebenarnya menggerakkan, menginstruksikan atau menganjurkan.
Orang lain untuk melakukan tindakan terorisme.
Yang menarik adalah meskipun Aman Abdurrahman sendiri tidak masuk dalam.
Jamaah Ansarut Daulah secara struktural tidak menjadi amirnya atau pemimpinnya.
Atau ketuanya atau sekretaris, tapi posisi aman ini jauh lebih penting.
Daripada posisi struktural, yaitu posisi rujukan yang berada di atas Amir.
Jadi apa yang kemudian menjadi petua, dogma ataupun perintah, anjuran dari Aman ini kemudian.
Menjadi bahan rujukan bagi mereka untuk melakukan aksi teror.
Ada beberapa poin-poin yang memberatkan Aman Abdurrahman, Elvira.
Yang pertama adalah Aman ini adalah seorang residivis terorisme.
Karena sejak tahun 2010 sudah mendekam di penjara karena melakukan pelatihan terorisme di Aceh.
Kemudian yang kedua, Aman Abdurrahman ini mendirikan dan memimpin JAD sendiri.
Yang kemudian banyak sekali melahirkan aksi-aksi teror di Indonesia.
Dan yang paling penting adalah aman ini.
Terbukti secara sah dan meyakinkan menurut perspektif jaksa penuntut umum tentunya.
Bahwa Aman yang menggerakkan, menginstruksikan dan mempengaruhi orang-orang.
Terutama para pengikutnya untuk melakukan aksi teror.
Tidak hanya perintah dan juga ajarannya, tapi juga tulisan-tulisan Aman Abdurrahman.
Ataupun rekaman suaranya dan juga propaganda dan agitasinya.
Itu juga disebarkan oleh para pengikutnya lewat internet kendati Aman Abdurrahman sejak tahun 2010.
Sampai saat ini masih berada di dalam penjara.
Jadi fakta-fakta itu yang kemudian diungkapkan, diolah melalui saksi-saksi dan juga fakta-fakta persidangan.
Misalnya bom Kampung Melayu gitu, Elvira, meskipun Aman Abdurrahman ketika itu masih berada dalam penjara.
Tapi Kiki Muhammad Iqbal yang menjadi aktor yang meminta atau menyuruh orang untuk melakukan pemboman di Kampung Melayu.
Adalah orang yang berada satu sel dengan Aman Abdurrahman.
Dan Kiki pun mengakui dalam persidangan bahwa Aman Abdurrahman lah yang kemudian menginspirasi dia.
Mengajari dia, mungkin menghasut dia untuk bisa menyuruh orang lain lagi melakukan aksi terorisme di Kampung Melayu.
Begitupun dengan aksi aksi lain, banyak sekali orang-orang yang terinspirasi.
Baik secara langsung ataupun tidak langsung dengan Aman Abdurrahman.
Inilah yang kemudian dalam perspektif jaksa penuntut umum mengatakan bahwa Aman ini sosok yang sangat berbahaya.
Sehingga layak sekali dijatuhi hukuman mati.
Ya, Budi, tadi kita juga melihat sesaat setelah pembacaan.
Tuntutan, Aman sempat menyerahkan secari kertas yang berada di kantongnya dan diberikan kepada kuasa hukumnya.
Apakah ada keterangan dari kuasa hukum apa yang diserahkan oleh Aman Abdurrahman?
Ya, kuasa hukum sendiri setelah kami mengkonfirmasi beberapa waktu yang lalu.
Dia mengatakan bahwa sebenarnya setelah jaksa penuntut umum menyatakan tuntutannya.
Kemudian Aman mendatangi penasihat hukum untuk berkonsultasi dan menyerahkan secari kertas.
Kertas ini adalah poin-poin pledoi Elvira.
Jadi memang hakim sendiri menyatakan atau menanyakan kepada Aman dan penasihat hukum.
Apakah pledoi atau pembelaannya akan dibacakan secara keseluruhan?
Atau misalnya dibundling itu antara penasihat hukum dengan aman.
Atau dibacakan masing-masing mempunyai pledoi.
Nah, Aman sendiri memutuskan dengan tentunya dengan konsultasi dengan pengacara.
Memutuskan bahwa aman dan pengacara akan masing-masing membacakan pledoi atau pembelaan.
Yang akan dibacakan minggu depan, Elvira.
Jadi memang ini adalah poin-poin pledoi seperti yang diakui oleh pengacara atau kuasa hukum dari Aman Abdurrahman.
Kalau ditanya kuasa hukum Aman Abdurrahman sendiri.
Sendiri menyatakan sebenarnya bahwa tuntutan jaksa penuntut umum itu terlalu berat.
Karena tidak sesuai dengan fakta-fakta persidangan.
Apalagi dikatakan pengacara Aman Abdurrahman sendiri bahwa Aman sendiri tidak pernah mengajarkan.
Menggunakan kekerasan dalam berjihad.
Seperti apa lengkapnya kita ikuti dulu pernyataan dari kuasa hukum Aman Abdurrahman.
Semua pembuktian yang dinyatakan oleh jaksa penuntut umum terbukti adalah.
Menurut kami dari penasihat hukum itu tidak terbukti.
Karena apa? Semua saksi di pengadilan menyatakan bahwa Aman Abdurrahman ini tidak suka kekerasan.
Tidak suka Amalia.
Beliau memang benar beliau mempercayai adanya khilafah.
Mempercayai adanya daulah.
Tapi beliau mengajarkan dengan cara tausiah, bukan dengan cara kekerasan.
Karena itulah dia mengajarkan kepada orang-orang yang bisa sepaham dengan dia.
Untuk mengajarkan tentang khilafah ini.
Hal ini bisa kita buktikan bahwa dia tidak menghancurkan Amalia.
Tapi menyuruh orang berangkat ke Suriah.
Karena di sanalah khilafah itu dideklarasikan.
Tapi katanya jika tidak bisa ke Suriah, melakukan amaliyah di Indonesia, Pak.
Itu adalah pesan.
Al-Baghdadi yang disampaikan oleh Ustadz Aman kepada Abu Gar.
Ya, Elvira, itu tadi pernyataan dari kuasa hukum Aman Abdurrahman.
Memang dalam banyak sekali fakta fakta persidangan tadi yang kemudian dibacakan oleh jaksa penuntut umum.
Memang kalau kita baca tulisan-tulisan, argumentasi.
Atau mungkin tafsir tafsir teologi dari Aman Abdurrahman.
Yang jujur saja saya mendengarnya juga cukup.
Surprise bahwa Aman sendiri menganggap bahwa negara Indonesia itu togut.
Demokrasi togut, semua yang ada di Indonesia, peraturan perundang-undangan, hukum.
Bahkan kita tidak boleh mengikuti pemilu.
Karena itu sesuatu yang di luar hukum Islam, di luar yang memang patut untuk diperangi.
Mungkin saja Elvira, dari argumentasi teologi atau kepercayaan ini.
Yang kemudian diinterpretasikan oleh banyak sekali pengikut pengikutnya.
Menjadi aksi aksi teror atau kekerasan.
Dari banyak sekali keterangan pakar pakar terorisme.
Bahwa Aman Abdurrahman ini adalah seorang ideolog.
Yang punya pengaruh dan daya persuasi yang luar biasa.
Kalau kita ingat Abu Bakar Ba'asyir yang bernaung atau mengikuti ISIS lah pada tahun 2014.
Tapi Abu Bakar Ba'asyir sendiri ketika mengikuti ISIS.
Atau berjanji kepada ISIS sendiri pada tahun 2014.
Itu karena salah satunya pengaruh dari Aman Abdurrahman.
Ini menunjukkan bahwa bagaimana peran dan juga daya persuasi Aman Abdurrahman.
Sebagai seorang ideolog yang kemudian banyak menjadi rujukan dan referensi para teroris di Indonesia.
Ya Budi, kita juga tahu ada sejumlah korban bom Thamrin.
Yang juga hadir dalam sidang hari ini pembacaan tuntutan.
Apa komentar mereka terkait tuntutan yang disampaikan oleh jaksa penuntut
Umum terkait tuntutan hukuman mati ini?
Ya, Budi, kita tahu juga ada sejumlah korban ledakan bom Thamrin ikut menghadiri persidangan hari ini.
Apa komentar mereka atas tuntutan jaksa hukuman mati yang sejauh ini dituntut untuk Aman Abdurrahman?
Secara spesifik kami sendiri tidak mengetahui apa komentar para korban-korban.
Aksi teror yang hadir di sini, tapi kemudian jujur saja mereka kalau kita lihat suasana ruang sidang.
Ketika JPU mengumumkan atau membacakan tuntutannya seumur hidup.
Apalagi tidak hanya menuntut seumur hidup, Elvira.
Tapi juga JPU dalam putusannya atau dalam tuntutannya juga kemudian menyarankan kepada hakim.
Untuk memutuskan agar korban korban aksi terorisme itu ditanggung negara.
Mendapatkan tidak hanya perlindungan tapi juga pergantian secara material dari negara.
Dengan angka yang berbeda-beda.
Ini tentu saja menjadi kabar baik bagi para pencari keadilan.
Terutama para korban aksi teror yang bengis yang mungkin saja diinspirasi dari kata-kata.
Tulisan atau mungkin ajaran dari Aman Abdurrahman.
Karena tidak hanya keadilan yang bisa saja terwujud.
Karena nanti putusan hakim atau mungkin tuntutan jaksa yang juga cukup berat gitu.
Hukuman mati, tapi juga ada klausul di mana negara harus bertanggung jawab.
Pertama, melindungi.
Dan juga memberikan ganti rugi atau memberikan ganti rugi material kepada para korban bom teroris.
Yang mungkin saja terinspirasi dari ajaran Aman Abdurrahman ini.
Oke, baik. Terima kasih Budi Adiputro langsung dari Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.